Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Bapak Rektor UGM beserta seluruh jajaran pimpinan dan guru besar Universitas Gadjah Mada.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Kerja, Gubernur Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta,
Mahasiswa yang pada pagi hari ini hadir dan seluruh pelajar yang pada pagi hari ini hadir, hadirin yang berbahagia.
Memasuki halaman yang kita pakai untuk acara ini.
Ingat, kalau pagi-pagi datang, kuliahnya belum dimulai, saya belajarnya di bawah pohon di sebelah ini.
Kalau enggak di tangga Balairung ini.
Ini di depan ini.
Jadi kalau mau presiden, kalau mau jadi presiden, belajarnya di situ.
Di tangga ini.
Ini tangga keramat ini.
Dan kita tahu semuanya bahwa kampus UGM menjadi bagian penting dari perjuangan kemerdekaan negara kita Indonesia.
Dan yang lebih penting dari itu, kita berkumpul di sini adalah untuk
Komitmen yang sama.
Untuk semangat yang sama, yaitu semangat untuk memperkuat Pancasila sebagai jiwa bangsa kita.
Memperkuat Pancasila sebagai jiwa raga kita dan memperkuat Pancasila sebagai cara hidup berbangsa dan bernegara.
Bapak Rektor dan hadirin yang saya hormati.
Setiap saya bertemu dengan kepala negara, baik presiden, perdana menteri maupun raja.
Dari negara-negara lain, selalu saya sampaikan bahwa Indonesia ini terdiri dari 17.
11.000 pulau.
Terdiri dari memiliki 700.
14 suku yang berbeda-beda, yang beragam.
Memiliki 1.100 lebih bahasa lokal.
Mereka selalu bertanya balik kepada saya.
Bagaimana mengelolanya 17.000 pulau itu, 714 suku itu, 1.100 bahasa lokal yang kita punyai.
Manajemennya seperti apa?
Kemudian mereka bertanya, bagaimana bangsa ini bisa rukun, bisa bersatu sampai sekarang ini?
Dengan bermacam-macam dan beragam suku seperti itu.
Mereka juga bertanya, kalau Presiden Jokowi pergi ke pulau itu atau pergi ke sebuah provinsi.
Atau pergi ke sebuah daerah.
Apakah apal bahasa-bahasa daerah semuanya?
Enggak, saya enggak ngerti.
Terus pakai bahasa apa?
Saya sampaikan memakai bahasa Indonesia.
Yang semua rakyat kita tahu dan mengetahui.
Dan bisa berbahasa Indonesia.
Betul-betul mereka sangat kagum, sangat mengagumi bangsa kita Indonesia.
Juta penduduk, tetapi sampai saat ini.
Dan insya Allah nanti sampai di hari akhir kita tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang paling berkesan saat saya berbicara dengan Presiden Afghanistan.
Beliau wanti-wanti dan berpesan kepada saya.
Presiden Jokowi hati-hati.
Negara Indonesia ini sangat besar.
Berbeda agama, berbeda suku.
Dan tersebar di 17.000 pulau.
Memiliki kekayaan alam yang hampir mirip-mirip dengan Indonesia.
Ladang gas dan minyak yang kata Presiden Ashraf Ghani.
Yang terbesar yang belum dikelola.
Memiliki tambang emas juga yang terbesar.
Tetapi karena gesekan.
Karena konflik yang tidak dikelola.
Kemudian terjadi peperangan.
Yang satu ngajak dari luar.
Yang satu ngajak dari luar.
Akhirnya terjadi peperangan.
Dan sampai sekarang beliau bercerita.
Sudah ada 40 faksi, 40 kelompok.
Sehingga beliau membayangkan bagaimana negara kita 714 suku.
Mereka hanya satu dua suku.
Yang ada di negara lain.
Inilah yang membuat mereka penasaran.
Bagaimana kita bisa membuat yang sangat majemuk.
Yang sangat bineka, yang sangat bermacam.
Dan bisa damai.
Jawaban saya sederhana.
Karena Indonesia memiliki Pancasila.
Sekali lagi, Indonesia.
Karena Indonesia memiliki Pancasila.
Jangan melupakan ini.
Ilustrasi Afghanistan tadi harus menjadi catatan kita.
Harus menjadi catatan kita.
Dan saat itu.
Dr. Asyraf Ghani.
Tidak meminta kita.
Untuk mengirim delegasi menteri.
Dan ulama-ulama untuk datang ke sana.
Memberitahukan kepada kelompok-kelompok ini.
Atau mengundang mereka yang 40 kelompok itu ke
Datang ke Indonesia untuk melihat.
Bagaimana rukunnya kita.
Bagaimana bersatunya kita.
Kalau ada gesekan kecil-kecil.
Namanya negara besar seperti kita.
Kalau ada gesekan kecil enggak apa-apa.
Tapi segera rukun kembali.
Segera bersatu kembali.
Wajar dalam kehidupan sehari-hari kita.
Sekali lagi bahwa Pancasila itu bukan hanya
Kebanggaan negara kita Indonesia.
Tetapi negara-negara lain mulai melihat.
Kita.
Sekali lagi kita harus belajar.
Pengalaman buruk negara-negara lain.
Yang dihantui konflik-konflik sosial.
Yang dihantui oleh perang saudara.
Ini yang harus menjadi catatan kita semuanya.
Dan alhamdulillah kita selalu terhindar.
Dari masalah tersebut.
Kita bisa hidup rukun, bergotong royong.
Untuk memajukan negeri ini bersama-sama.
Dan dengan Pancasila.
Indonesia kita harapkan nanti menjadi.
Rujukan masyarakat internasional.
Untuk membangun kehidupan yang damai.
Kehidupan yang adil, makmur di tengah kemajuan.
Hadirin yang saya hormati.
Semakin banyak saya bertemu dengan
Kepala negara, kepala pemerintahan, raja.
Di setiap konferensi, di setiap summit.
Di setiap KTT.
Saya melihat, dan mungkin juga terutama anak-anak muda.
Sudah merasakan bahwa perubahan dunia.
Yang sangat cepat ini sudah masuk ke jantung-jantung kita.
Perubahan yang sangat cepat, perubahan yang sangat cepat.
Coba kita lihat, baru intern masuk.
Sudah ganti mobile internet.
Ini baru kita pelajari sudah ganti lagi.
Sekarang mau tanya.
Masjid yang terdekat ada di mana?
Tanya ke Alexa saja, pasti dijawab.
Datanglah ke jalan ini 3 km atau 3,5 km.
Bertanya di mana restoran Padang.
Datanglah ke jalan ini atau datanglah ke jalan ini.
Saudara akan menemukan restoran Padang.
Perubahan-perubahan cepat seperti ini harus kita sadari.
Elon Musk yang sudah berbicara masalah Tesla.
Mobil fantastik masa depan.
Yang sudah berbicara hyperloop.
Memindahkan orang dari satu tempat ke tempat yang lain dengan cepatnya.
Sudah berbicara SpaceX.
Bagaimana mengelola ruang angkasa untuk sebuah kehidupan.
Sudah berbicara ke arah itu.
Pembayaran yang dulu dengan cash.
Ada sebagian yang sudah memakai kartu kredit.
Sekarang sudah mulai ditinggal di negara yang lain.
Sudah ganti PayPal.
Sudah ganti Alipay.
Dan kita perkirakan nanti 5-10 tahun yang akan datang,
Landscape ekonomi global maupun nasional maupun daerah.
Landscape politik global, nasional maupun daerah.
Sudah akan berubah.
Siapa yang mempengaruhi?
Yang akan mempengaruhi adalah generasi Y.
Generasi Y, siapa?
Saudara, saudara, saudara, saudara, saudara semuanya.
Yang akan masuk pasar.
Yang akan mendrive pasar.
Yang akan mempengaruhi pasar.
Sehingga semuanya akan berubah.
Generasi-generasi ini sudah tidak baca koran lagi.
Ada yang masih baca koran?
Sepuluh tahun lagi mungkin sudah nggak akan baca koran lagi.
Sudah tidak akan lihat TV lagi.
Pengen film ya.
Atau mau main game ya di situ.
Interaksinya ada di situ.
Sehingga landscape politik.
Landscape ekonomi akan berubah.
Inilah yang akan nanti mendrive dan mengemudikan.
Dan mempengaruhi pasar.
Saya ingin agar seluruh rektor.
Seluruh guru besar, seluruh dosen-dosen menyadari ini.
Akan ada perubahan ini.
Jangan sampai ini menggerus karakter bangsa kita.
Kita harus siapkan sekarang.
Karakter-karakter yang tidak akan tergerus oleh.
Pengaruh-pengaruh komunikasi di dalam gawai.
Oleh sebab itu,
Membekali anak-anak kita dengan Pancasila.
Itu sangat-sangat penting sekali untuk memperkuat.
Karakter bangsa Indonesia.
Sangat penting sekali.
Dan kita bersyukur.
Kita sekali lagi sudah punya Pancasila.
Dan kita bersyukur bahwa.
Komitmen kita berpancasila sudah bulat.
Oleh karena itu,
Kita harus bangga berpancasila.
Kita harus berani bersuara lantang.
Saya anak muda Indonesia.
Dan di sini.
Kalau di daerah.
Saya hanya menyebut angka 5.
Kalau di sini saya akan menyebut angka 10.
Dari 714 suku.
Silahkan sebut 10.
Ya boleh, itu yang belakang itu.
Kalau di daerah-daerah saya sebutkan 5.
Kalau di UGM saya suruh sebut 5.
Nggak usah batuk-batuk.
Baru suruh maju udah batuk-batuk.
Dikenalin dulu namanya.
Nama saya Hari Krisnanto Bubu.
Ya, asal daerahnya.
Oh, dari Wonogiri, Pak.
Wonogiri, ya sudah.
BU, BU. Sebenarnya BOE BOE, Pak. Hah?
Bacanya bubu ya boleh.
Tadi kita memiliki 714 suku di Indonesia.
Sebutkan 10 saja.
Dari 714 masa menyebut 10?
Mahasiswa UGM lagi nggak bisa, was.
udah pakai jaket
Udah pakai jaket seperti ini nggak bisa, awas.
Suku Jawa, betul.
Suku Sunda 4.
Suku Batak 5.
Suku Dayak 6.
Suku Minang 7.
Udah pakai E ini.
Suku Dani, Pak.
Sudah mau tadi sudah.
Oh, ini udah bentar, Pak.
Tadi sebentar.
Eh, bukan, Pak.
Apa ya, Pak?
Saya beri di sebelah pulau di dekat Surabaya.
Suku Madura 9.
Ada lagi di Sulawesi Selatan.
Ada suku yang suka berlayar.
Suku Bugis ya.
Terima kasih, Pak.
Kalau ditanya gitu pas di sana gampang.
Begitu di sini grogi semuanya.
Tadi Pak Rektor saya lihat ikut ngitung tadi gini.
Deg-degan juga Pak Rektor.
Bubu ini bisa enggak?
Nggak dapat sepeda ini, Pak? Hah?
Nanti saya kirim sepeda.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.